Tim Puskesmas Peneleh dan relawan lingkungan.
Belusukan dari satu kampung ke kampung lain.
Untuk mencari rumah orang dengan gangguan jiwa.
Atau ODGJ dan penyandang disabilitas.
Awalnya, vaksinasi direncanakan digelar di puskesmas.
Namun karena pertimbangan efektivitas.
Dan luasnya cakupan warga yang akan divaksin.
Akhirnya diputuskan jemput bola belusukan ke kampung.
Butuh kesabaran ekstra.
Untuk meyakinkan keluarga ODGJ.
Agar mau menerima vaksin COVID-19.
Awalnya, pendekatan dilakukan kepada keluarga mereka.
Untuk meyakinkan bahwa vaksinasi ini aman.
Dan berguna bagi kesehatan mereka.
Kemudian barulah kepada warga ODGJ.
Petugas harus memberikan rasa aman dan nyaman.
Agar warga ODGJ bersedia divaksin.
Di antara mereka sempat menolak, kabur.
Bahkan berontak saat hendak divaksin.
Kemudian untuk ODGJ kendala kami.
Ya, banyak yang apa ya?
Kemarin yang saya temukan ada yang lari.
Karena ketemu dengan petugas takut.
Kemudian ada yang teriak-teriak juga.
Nggak mau dibukain pintunya.
Jadi banyak sekali untuk ODGJ ini kesulitannya atau kendalanya.
Tetapi kami sebagai petugas.
Bagaimana caranya supaya ODGJ itu bisa.
Menjadi sasaran vaksin dan tervaksin semuanya.
kepada warga odgj
Keberadaan relawan lingkungan sangat membantu tim puskesmas.
Merekalah yang melakukan pendekatan awal kepada keluarga.
Karena saling mengenal.
Muncul rasa percaya warga kepada para relawan ini.
Pendekatan ini dilakukan dari hati ke hati.
Pendekatan dilakukan dengan metode humanis.
Muriati, salah satu relawan mengatakan.
Tidak mudah meyakinkan warga di lingkungannya.
Kebetulan saya selaku kader di sini.
Jadi mungkin mereka yakin, lebih percaya.
Karena saya sering pendekatan ke mereka.
Memberikan pengertian ke mereka.
Apalagi ini penyandang disabilitas.
Itu kan mendapatkan bantuan.
Sering mendapatkan bantuan, terutama permakanan.
Itu saya juga yang mengajukan mereka.
Untuk dapat menerima bantuan tersebut.
Jadi mereka lebih kenal dengan saya.
Kebetulan itu aja faktor dari saya.
Vaksinasi diberikan untuk penyandang disabilitas.
Perempuan lanjut usia ini mendapatkan vaksin di rumahnya.
Karena tak sanggup lagi berjalan ke pos vaksin di ujung kampung.
Ia tak bisa berjalan karena kecelakaan lalu lintas.
Beberapa tahun lalu.
Petugas memeriksa kondisi kesehatan dari sebelum.
Sampai sesudah vaksin diberikan.
Untuk memastikan agar tidak ada efek samping.
Dan 78 penyandang disabilitas di wilayah kerja.
Tuntas divaksin awal Juni ini.
Pemerintah Kota Surabaya mencatat.
Sasaran vaksin untuk orang dengan gangguan jiwa.
Sedangkan penyandang disabilitas mencapai 5.394 jiwa.